Kalau tadi Yusril masih optimistis, kali ini yang sudah merasa mundur dari Pilkada DKI Jakarta yaitu Ahmad Dhani yang telah memilih mundur dari pemilihan Gubernur DKI Jakarta.
Dan maju sebagai kandidat wakil Bupati Bekasi mendampingi Saadudin.
Ahmad Dhani curiga ada kecurigaan, ada kecurangan maksud kami dalam Pilkada DKI Jakarta mendatang.
Dhani mengaku telah menolak pinangan salah satu partai besar untuk mendampingi Sandiaga Uno sebagai kandidat pasangan Gubernur DKI Jakarta.
Dhani memilih maju dalam Pilkada Bupati Bekasi mendampingi kandidat Bupati Saadudin yang kini masih menjabat sebagai anggota DPR.
Ahmad Dhani menduga ada kecurangan sistematis, terstruktur, dan masif pada Pilkada DKI Jakarta mendatang.
Kemarin salah satu partai kemarin menawari saya untuk jadi wakilnya Sandiaga Uno.
Partai besar juga.
Partai ex penguasa lah.
Tapi saya lihat di Jakarta, saya mencurigai ada, menduga kuat ya, bakal ada kecurangan yang masif, struktur dan terstruktur.